Istrinya Rino juga.
Kamu istrinya Rino juga.
Jangan-jangan dia nggak pernah cerita ya?
Kalau saya pernah menikah dengan dia.
Kamu tenang aja.
Aku dan Mas Rino mau pisah.
Keputusan persidangan perceraian aku keluar.
Kalian masih proses cerai?
Kamu nggak usah takut.
Aku nggak akan ganggu rumah tangga kalian.
Aku juga gak mau balikan sama Rino.
Aku nggak mungkin tahan jadi istri mantan seorang napi.
Mbak, sebaiknya Mbak tidak asal tuduh.
Itu namanya fitnah.
Saya memperlihatkan sesuatu.
Ini berita di koran tentang penangkapan Mas Rino.
Karena kasus penggelapan uang.
Hand.
hai kamu dimana han
Banyak model baru dong ya.
Maaf, lanjutin ya ngobrolnya.
Kamu tuh kenapa sih?
Ternyata Mas Rino udah pernah nikah.
Terus dia juga pernah di penjara.
Jadi nunggu lama.
Masa baru menikah aja sudah buat masalah?
Biasanya orang menikah itu kan.
Bener nggak sih, Bu?
Ya, kayaknya masalah besar ya, Jeng.
Namanya kalau sudah dibohongin.
Rasanya nggak enak, Jeng.
Dari keluarga baik-baik.
Anaknya malah mau dipoligami sama mantan napi.
Ya, kalau gitu kami pulang dulu ya, Jeng ya.
Sampai ketemu ya.
Sore, ibu-ibu.
Halo, Ma. Rino.
kamu tuh kebohongan
Bohong ya.
Kamu tuh benar-benar sudah memalukan keluarga kami ya.
Sekarang kamu harus pergi dari sini.
Gak ada gunanya lagi kamu di sini.
Saya nggak sudi lihat kamu lagi.
Ma, tunggu dulu, Ma.
Beri saya kesempatan untuk menjelaskan semuanya.
Gak ada niatan saya untuk menyakiti Mama dan Hanifah.
Saya nggak sudi dipanggil mama sama kamu.
Kamu tuh mantan napi.
Buat apa kamu ke sini lagi?
Kamu nggak usah ngejelasin sama Hanifah.
Gak perlu, gak ada gunanya.
hanifah butuh penjelasan dari mas rino
Hanifah masih perlu waktu.
Kamu pasti ada di sini.
Karena ini kan tempat favorit kita berdua.
Aku nggak mungkin lagi ke rumah mama kamu, Han.
Aku pasti dimarahi.
Ini aku bawa surat.
Perceraian aku sama Lina.